Warga Desa Wangunjaya, Kecamatan Cugenang, Cianjur
Menderita keracunan seusai menyantap hidangan hajatan.
Warga yang menderita gejala keracunan sempat diberikan pertolongan pertama.
Di sebuah madrasah sebelum dirujuk ke rumah sakit.
Puluhan warga Kampung Cisepan, Desa Wangunjaya, Kecamatan Cigenang,
Kabupaten Cianjur, ditangani tim medis di madrasah setempat pada Minggu sore.
Para korban kemudian dievakuasi ke Rumah Sakit Cianjur untuk penanganan lebih lanjut.
Para korban menderita keracunan dengan gejala pusing, mual, muntah, dan diare.
Diduga mereka keracunan setelah menyantap sajian nasi kuning pada acara hajatan di salah satu rumah warga.
Polisi mencatat setidaknya 50 orang warga yang keracunan dan harus mendapatkan perawatan.
Nah, di situ setelah mengkonsumsi makan itu kurang lebih 2 jam 3 jam terasa perutnya sakit.
Kurang lebih 50.
Sebagian dilarikan ke rumah sakit, sebagian lagi ditangani di mes desa.
Pihak kepolisian masih memeriksa beberapa saksi dan menyita nasi tumpeng untuk dilakukan uji laboratorium.
Gani Aris, Kabupaten Cianjur.
Sekarang waktunya menikmati hidup.
Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu.
Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc.
Untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi.
Bergerak dengan tulang dan sendi.